Dan saat ini melalui sambungan telepon sudah ada psikolog Lembaga Manajemen FEB Universitas Indonesia, Mbak Niken Ardianti.
Selamat malam, Mbak Niken.
Malam, Mbak Num, ya gimana, Mbak?
Oke, Mbak Niken boleh dong minta sedikit tanggapannya, ini ada yang mengaku-ngaku dirinya anak lulusan UI.
Terus dikasih gaji 8 juta nggak mau karena dibilangnya nggak pantas dapat segitu karena lulusan UI, Mbak Niken.
Waduh, waduh, waduh. Kalau udah bawa nama institusi kayaknya enggak tuh ya.
Enggak gimana tuh Mbak Niken?
Jadi sebetulnya penerapan pengelolaan manajemen SDM sekarang kan kalau dulu kan HRD, Human Resource.
Nah, sekarang ini orientasinya sudah berubah nih, udah hampir 2 dekade terakhir yang disebut dengan human capital management.
Jadi kapital yang dihitung adalah kapital, yaitu indikasinya productivity.
Jadi seberapa memberi kontribusi secara optimal untuk organisasi.
Nah, kalau kita hitung mundur sebetulnya dari kurikulum 2013 itu anak-anak dari SD, SMP, SMA.
Sebelum masuk ke perguruan tinggi, mereka tuh orientasinya sudah masuk kepada output.
Jadi pernah dengar nggak kriteria ketuntasan minimal KKM?
Nah, jadi anak-anak ini sudah orientasi sudah diarahkan untuk nilai, nilai, nilai.
Sehingga memang ya tidak disahkan bahwa.
Loh, kok aku cuma dapat 8 juta nih.
Enggak juga, enggak juga.
Padahal persepsi dari perusahaan sebagai pemberi pekerjaan itu mazhabnya sudah kapital.
Berarti kalau tadi Mbak Niken bilang dia.
Sebetulnya ini nggak ada ngaruh-ngaruhnya ya, latar belakang pendidikan kuliah di mana, bahkan luar negeri sekalipun akan ngaruh sama gaji begitu ya?
Karena di Indonesia sekarang khususnya apalagi untuk pendidikan pasca sarjana.
Pemerintah sebetulnya mengalami kendala juga untuk apa yang namanya gini rasio, Mbak.
Jadi Gini Rasio Indonesia itu kita mendapatkan.
Challenge untuk masih jomplang banget.
Jadi orientasinya gini, Jakarta, Sumatera, Jawa, Sumatera itu masih timpang dengan teman-teman yang ada di Sulawesi dan Kalimantan, Papua, ya nggak sih?
Nah, sehingga kenapa setiap Lebaran semua datang menyerbu ke Jawa dan Sumatera?
Karena orientasinya pendidikan yang terbaik, pekerjaan terbaik masih ada di sentra-sentra itu, seperti itu.
Belum bicara industri, bicara private banking, ASN.
Birokrasi, BUMN, sampai.
Multinasional. Jadi semua ngumpul tuh, masih ngumpul di Sumatera dan Jawa seperti itu.
Mbak Niken, tapi sebetulnya SDM yang seperti apa sih Mbak Niken yang bisa digaji besar untuk perusahaan?
Begitu. Ini mungkin untuk pengetahuan juga untuk adik-adik fresh graduate lainnya yang baru ingin melamar.
Baru melek sama dunia kerja supaya tahu begitu kapan harus nanti bisa dapatkan gaji dengan sesuai harapan mereka dengan angka yang besar gitu.
Ini untuk teman-teman adik-adik yang milenial sekarang udah selenial, Mbak Hanum.
Jadi udah generasi ketiga.
Jadi kalau tahun 2000 itu kohortnya masih milenial pertama yang sekarang sudah jadi orang tua orang tua muda.
Terus nanti 2010 kemarin udah lewat generasi kedua, sekarang generasi ketiga nih yang menjelang akan masuk ke dunia pekerjaan.
Teman-teman selenial ini harusnya mereka sudah sangat paham bahwa mereka itu mengumpulkan portofolio.
Jadi perusahaan itu akan mencari mereka-mereka yang memiliki pengalaman, tidak hanya pengetahuan IPK, GPA yang 3,9 dan lain sebagainya.
Tetapi yang lebih utama juga adalah keterampilan.
Keterampilan yang paling utama dan nggak pernah usang sampai dari dulu sampai nantinya adalah keterampilan soft skill.
Seperti apa tuh Mbak Niken misalnya?
Jadi selain akademiknya bagus, dia juga harus punya pengalaman.
Entah di keorganisasian, entah di keterampilan bahasa, entah di keterampilan hal-hal yang lain yang sifatnya kaitannya kata kuncinya ya teamwork.
Problem solving, decision making, dan integritas.
Nah, sekarang sosmed pasti kan udah nggak asing lagi dengan Instagram ya.
Dan sebagai informasi untuk semua, sebagian besar para pemberi pekerjaan, mereka menggunakan sosmed itu sebagai the second challenge of assessment.
Jadi untuk adik-adik yang milenial ini, please be mind your and very careful about your social media.
Karena nanti akan di tracking juga biasa sehari-hari di sosmed menggunakan gaya bahasa komunikasi yang seperti apa begitu ya. Betul.
Tapi hal yang seperti ini banyak dikeluhkan nggak sih, Mbak Niken, dengan maksudnya bursa pekerjaan yang ada zaman sekarang kan ya?
Anak-anak milenial yang seperti sekarang tadi Mbak Niken sebutkan udah.
Udah lebih dari milenial, udah lebih modern lagi begitu.
Jadi kadang mungkin yang para pendahulu nggak nyambung begitu bahasanya.
Jadi apakah ini menjadi satu ketimpangan yang terjadi antara generasi yang berbeda ini?
Pokoknya kata kuncinya pasti akan selalu ada jalan keluar.
Satu hal di sini adalah challenge tadi kan kurikulum.
Itu emang sudah given.
Itu udah terjadi.
Tetapi satu hal di sini adalah tantangan terbesar untuk.

Orang tua bisa mengambil celah di situ.
Karena kalau mengambil semuanya diserahkan sama guru di sekolah, kayaknya mereka nggak punya cukup waktu ya.
Jadi artinya di sini orang tua mendapat peluang untuk mengisi bagaimana wisdom, bagaimana legacy, bagaimana unggah ungguh, tata krama dalam komunikasi.
Karena apa? Notabene begitu mereka nanti masuk di dunia pekerjaan, bosnya itu tetap boomers.
Bosnya tetap ada generasi X.
Itu generasi saya dan para senior-senior masih ada.
Mereka belum pada pensiun.
Nah, bagaimana agar crack dalam lintas generasi ini tidak dipertarungkan, seolah-olah mereka akan menjadi objek dan si para senior ini menjadi subjek.
Tapi targetnya adalah untuk mencapai produktivitas tadi, kontribusi kapital tadi.
Yaitu mereka harus kolaborasi.
Ya itu tadi.
Milenialnya harus belajar tentang konteks situasi di organisasi.
Dan seniornya juga harus belajar dengan cepat bagaimana masuk dalam alam mereka, apa ya, suasana kebatinan para milenial ini gitu.
Ya, Mbak Niken, kalau kita kembali, ini kan yang sekarang lagi viral ini kan terkait dengan si hashtag gaji 8 juta ini.
Tapi kalau misalnya kita hubungkan lagi deh Mbak Niken sama gaya hidup milenial zaman now yang mungkin uang segitu bukan uang besar.
Lagi bagi mereka karena kebutuhan gaul, nongkrong, berbagai macam barang branded yang mereka gunakan.
Apakah secara psikologis kalau Mbak Niken melihatnya wajar anak ini bisa curhat seperti di sosial media?
Kita kesampingkan terlebih dahulu deh masalah dia curhat tentang lulusan UI gitu, harusnya dapat lebih tinggi.
Tapi terkait dengan gaya hidup dan angka segitu, wajar nggak sih kalau dia bisa berbicara seperti itu social media?
Sepertinya enggak, karena kan.
Kita bicara di Indonesia itu adalah sangat bervariasi konteksnya.
kalau kita bicara di indonesia itu adalah sangat bervariasi konteksnya
Teman-teman di multinasional.
Mungkin bisa dalam range-nya.
Di situ sangat.
Bervariasi ya. Tetapi kalau kita bicara
Artinya dan teman-teman.
Itu udah sangat signifikan gitu kan.
Tetapi satu hal.
Output dari pekerjaan.
Di perusahaan kan tidak selamanya.
Berbasis finansial ya.
Apalagi untuk teman-teman fresh graduate.
Mereka tetap harus masuk di dalam.
Tataran pelaksana, which is.
Itu orientasinya bukan spesialis, belum.
Di situ belum ada spesialisasi.
Di situ masih generalis.
Jadi tupoksi utamanya dia adalah.
Sebagai pelaksana, which is itu sebagai.
Jadi kalau mau bicara.
Aku lulusan UI.
Atau dan lain sebagainya. Pokoknya.
The Big Five dari perguruan tinggi negeri.
Kayaknya tunggu dulu.
Si usernya, lu bisa apa?
Karena kita bicara kompetensi.
Kompetensi itu ada tiga.
Untuk seorang staf muda.
Tapi yang perlu di-challenge sama user.
Dalam hal ini korporasi adalah apa?
Ini yang terakhir deh.
Kalau mungkin pesan untuk tidak hanya generasi milenial.
Mungkin semua orang yang sedang mencari kerja.
Di luar sana.
Dan tertarik dengan topik ini bahwa.
Juta itu angka yang besar loh.
Harusnya bersyukur atau.
Iya, ada mungkin ada yang setuju.
Juta kekecilan gitu.
Kira-kira kalau menurut Mbak Niken sendiri,
Apa sih yang seharusnya dimiliki oleh
Seorang pencari kerja pada hakikatnya gitu.
Yang paling umum deh.
Nilai kembali lagi.
Nilai finansial itu sangat relatif.
Karena sebetulnya kepuasan kerja.
Dari hasil penelitian puluhan tahun pun.
Terbukti bahwa kepuasan kerja bukan terkait dengan.
Teorinya bukan terkait dengan finansial.
Tapi lebih kepada kualitatif.
Artinya satu hal di sini.
Di mana kita memiliki visi misi value yang sama.
Dengan organisasi itu do signifikan.
Ketimbang hanya mengejar amount.
Jadi kita semua bisa merefleksi untuk teman-teman.
Senior-senior yang sudah bekerja.
Lebih dari 7 tahun.
Artinya sudah melewati angka.
Mereka sudah berpikir.
Apa sih yang gue cari di perusahaan ini?
Kenapa saya bertahan di perusahaan ini?
Pasti jawabannya optimal question dan answer-nya.
Adalah lebih kepada.
Visi misi value itu yang lebih utama.
Ketimbang yang finansial.
Semoga ini bisa diingat dengan baik ya.
Oleh teman-teman di luar sana yang sedang mencari kerja.
Ataupun mau pindah kerja gitu ya.
Jangan jadi kutu loncat ya.
Jangan jadi kutu loncat ya.
Milenial banget tuh Mbak Niken ya.
Baik, Mbak Niken Ardianti, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami di Connected.